Arya Permana, bocah 10 tahun yang mengalami obesitas,
Kembali ke rumahnya di Karawang, Jawa Barat.
Arya dipulangkan karena Senin esok ia akan kembali ke sekolah.
Arya Permana berenang bersama teman-temannya.
Di salah satu wahana wisata di Karawang, Jawa Barat.
Beberapa hari terakhir, Arya dibawa ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Oleh pihak keluarga dan pemerintah setempat untuk diperiksa kesehatannya.
Namun pada Sabtu kemarin, Arya memaksa pulang.
Dengan alasan ingin bersekolah pada Senin esok.
Menurut orang tua, Arya bersikeras ingin sekolah formal.
Agar berat badan anaknya bisa terus turun,
Orang tua akan mengatur pola makan Arya sesuai anjuran dokter.
Sementara tim dokter RSHS akan datang secara berkala.
untuk memeriksa kesehatan Arya. Alasan yang jelas itu Arya pengen sekolah, kan ini ajaran tahun baru, hari Senin itu kan awal masuk sekolah. Dia udah setahun nggak ke sekolah, dia udah kangen pengen belajar sekolah lagi. Selama di sana yang kita tahu seluruhnya, selain daripada pengaturan gizi, urusan daripada kepala, jantung, hati, tulang, THT, dan lain sebagainya dilakukan.
Meski baru turun 4 kilogram, Arya merasa tubuhnya lebih ringan dari sebelumnya.
Di sana itu di rumah sakit apa ini diberikan?
Apa aja dia perawatannya?
Apa aja pemeriksaannya? Semua. Seperti apa aja? Seperti cek darah, cek jantung. Telah merasakan.
Tapi saat ini? Hampir 50 bisa, 40 meter. Arya Permana.
Sebelumnya memiliki berat badan 190 kg.
Setelah dilakukan perawatan, berat badannya turun.

Ringan, mie instan.